Wow. Duh, ngantuk banget nih perjalanan mudik. Udah nyetir dari tadi, nggak nyampe-nyampe juga.
Menepi dulu kali ya, biar istirahat. Tidur 15-30 menit kayaknya cukup tuh.
Soalnya satu-satunya cara untuk ngilangin ngantuk selama perjalanan mudik itu ya cuma tidur.
Apalagi itu bisa ngebuat tubuh kita jadi prima lagi selama perjalanan jauh.
Tapi nih ya, untuk tidur yang aman dan nyaman selama perjalanan mudik itu nggak bisa sembarangan loh.
Nah, ini makanya ada tips-tipsnya nih. Yang pertama, cari lokasi yang aman.
Jangan tidur di bahu jalan tol. Selain dilarang, itu bahaya juga sebetulnya.
Kalau bisa, cari tempat-tempat kayak rest area atau di parkiran-parkiran masjid.
Usahain juga cari parkirannya yang teduh ya, biar enak tidurnya.
Terus nggak disarapan.
Tuh parkir di pinggir taman, pinggir hutan, sama bangunan kosong.
Karena di situ rawan kejahatan, Bos.
Yang kedua nih, amanin barang-barang berharga lo kayak tas, laptop, dompet, uang.
Jangan taruh sembarangan.
Naruh-naruhnya itu bisa di bawah jok depan loh.
Karena itu lebih aman, bisa kepantau, dan lo nggak akan khawatir barang-barang lo hilang.
Misal kayak dompet, handphone, terus taruh nih.
Karena ini yang paling kelihatan banget dari depan.
Kan bahaya ya kalau orang-orang lihat, wah ada dompet, ada handphone.
Sekarang tips yang ketiga.
Jangan lupa buka jendela.
Nggak usah banyak-banyak, tipis-tipis aja.
Yang belakang juga.
Ini tuh fungsinya biar ngejaga sirkulasi udara dalam mobil.
Karena setelah ini mesin dan AC mobil harus kita matiin.
Kenapa harus dimatiin?
Karena kalau tidak dimatikan itu bisa menimbulkan gas beracun.
Dan itu berbahaya buat tubuh.
Banyak loh kasus yang orang kelupaan matiin mesin AC terus meninggal.
Dan satu lagi yang paling penting.
Bantal buat tidur.
Wah, luas juga ya Ertiga ini ya.
Enak buat tidur.
Gue tidur dulu ya.
Kita lanjut setelah gua bangun.
Menit ternyata.
Tidur di mobil tuh nggak usah lama-lama.

Keempat, alias yang terakhir,
Segarkan tubuh selesai beristirahat.
Kalau bisa, turun dari mobil, lemesin otot-otot.
Nah, kalau ada kamar mandi umum dekat tempat mobil,
Cuci muka supaya kembali segar.
Jadi itu tadi tips tidur di mobil.
Nah, jadi harus pastiin ya.
Tubuh lu tuh bener-bener seger, prima.
Selama dalam perjalanan mudik.
Supaya perjalanannya tetap aman dan nyaman.
Oh iya, Suzuki Ertiga ini irit banget loh.
Cocok kan dibawa mudik jarak jauh.
Tapi biar lebih makin irit,
Ada tipsnya juga nih.
Pertama, jangan bawa barang banyak-banyak.
Kedua, jaga putaran mesin tetap stabil.
Nah, terus lu juga bisa tuh pakai fitur engine auto stop.
Nah, terakhir nih.
Lo pakai BBM yang direkomendasiin sama pabrikan.
Jangan sampai pakai BBM yang nggak direkomendasiin ya.
Jadi biar makin irit nih.
Oke lah kalau kayak gitu.
Kita lanjutin perjalanan lagi ya.